Ya, kemarin memang kita sama-sama merasakan euforia kemenangan Timnas U22 Indonesia atas Vietnam ya.
Di babak semifinal cabang olahraga sepak bola.
Tapi selain euforia itu, ada pula nih pemandangan lain yang berbeda.
Di mana ada seorang penonton wanita asal Vietnam yang justru sibuk membersihkan sampah usai laga berakhir.
Di antara lebih dari 7.000 penonton yang hadir di National Olympic Stadium Phnom Penh, usai laga,
Ada seorang wanita 35 tahun asal Vietnam yang tampak sibuk nih mengumpulkan sampah di bangku penonton.
Wanita bernama Dwi ini mengaku merasa tak nyaman melihat kondisi stadion yang ditinggalkan dengan sampah yang berserakan.
Dalam laga semifinal itu, timnas Indonesia ini memang menang ya 3-2 atas Vietnam.
Luar biasa, kita semua happy saat itu.
Congratulations Indonesia. Yeah.